Baik, acara yang sangat positif sekali karena kita tahu pendidikan anti korupsi memang harus dibangun sejak usia dini.
Iya, betul. Dan ini kan jadi momen mereka ya, pendidikan terakhir sebelum nantinya mereka akan bekerja.
Nah, bekerja itu kan memang sudah menjadi satu hal yang harus butuh komitmen, apalagi membangun generasi positif yang bebas korupsi.
Itu yang dinyatakan hari ini.
Dan CNN Indonesia bekerjasama dengan Komisi Pemberantasan Korupsi dan BPJS Ketenagakerjaan menggelar diskusi hari ini.
Dalam CNN Indonesia Meet Up di Auditorium Universitas Sumatera Utara, kampung halaman saya.
Wah, langsung nih seperti apa keseruannya? Kita sapa saja koresponden CNN Indonesia, Ade Maria Sarjana di sana.
Maria, kita sudah lihat di belakang Anda ya, mahasiswanya ramai sekali.
Lalu apa sebetulnya tema dalam acara kali ini dan siapa saja narasumber, apa yang mereka bicarakan nih?
Ya, halo Elvira dan juga Daniar, betul sekali bahwa di sini memang seru sekali.
Sebelum saya menjelaskan siapa saja yang hadir, saya mau tunjukkan betapa hebatnya mahasiswa dan mahasiswi yang ada di Medan.
Mereka sudah hadir di sini sekitar 2.000 orang berkumpul untuk kemudian bersama-sama nantinya akan mempelajari dan mendengarkan pemaparan mengenai
Mengenai sejumlah hal terkait dengan pendidikan anti korupsi dan juga mengenai beberapa hal yang lain.
Dan ini, nah inilah terlihat bagaimana atensi.
Atau antusiasme dari mereka dalam mengikuti acara ini.
Anda melihat berani, jujur, hebat itu menjadi tagline yang cukup populer di kalangan ini.
Luar biasa para mahasiswa dan mahasiswi yang ada di Sumatera Utara.
Karena tidak hanya berasal dari Universitas Sumatera Utara saja, tapi ada berbagai universitas yang juga hadir di sini.
Nah, Daniar dan juga Elvira, tadi Anda bertanya siapa saja yang hadir.
Saya ingin ajak Anda saat ini untuk
Melihat siapa saja yang hadir.
Di sini sudah hadir ada Direktur dari BPJS, ada Pak Sumarjono, kemudian ada juga penasehat KPK.
Tapi saya ingin mengajak Pak Sumarjono dulu untuk berbincang.
Bapak boleh bangkit berdiri, Pak.
Nah, Pak Sumarjono, ini sebetulnya apa sih yang kemudian menjadi core utama BPJS untuk anak-anak muda?
Karena kalau dari data yang diperoleh bahwa BPJS mendapatkan penghargaan gratifikasi 2 tahun ya Pak ya.
Apakah caper calon pekerja ini juga tadinya disaring dengan seperti apa?
Terus kemudian bagaimana di dalamnya untuk pengembangan dari pendidikan anti korupsi sendiri?
Ya, jadi ini penting untuk mereka karena mereka adalah calon pekerja, calon pengusaha.
Calon misalnya mereka usahanya macam-macam.
Bisa YouTuber juga demikian.
Tapi mereka juga membutuhkan ada perlindungan jaminan sosial, ketenagakerjaan terutama karena kami di ini.
Tapi juga kesehatan karena itu juga program dari negara.
Ini adalah program negara yang wajib.
Mereka harus ikuti, mereka harus comply, dan ini adalah hak hak dari pekerja.
Yang mereka lupakan adalah biasanya kalau sudah bekerja sudah senang.
Padahal hak-haknya kemudian bagaimana?
Apakah sudah dipenuhi oleh pemberi kerjanya dan lain sebagainya. Itu.
Itu penting buat para mahasiswa untuk bisa kemudian aware bahwa oh iya, saya ada hak untuk itu.
Dan juga ada mekanismenya untuk bisa melakukan itu dengan mudah.
Jadi melalui misalnya aplikasi yang sudah kita lakukan, kita luncurkan gitu.
Pak, ini kan karena kita berbicara di ranah pemuda dan juga mahasiswa yang calon pekerja nantinya.
Kalau dari BPJS sendiri sebetulnya calon pekerja yang seperti apa sih, Pak?
Yang dibutuhkan untuk negara kita dan juga untuk BPJS?
Ya, calon pekerja yang pertama tadi memahami sebenarnya apa hak dan kewajibannya.
Pekerja yang kemudian juga sudah memotong iuran, menyetorkan ke BPJS Ketenagakerjaan.
Ini pidana sebenarnya.
Jadi itu pidana.
Itu ini penting untuk dipahami bersama bahwa kalau seperti itu pidana itu harus dilaporkan.
Mekanisme yang melaporkan pun kami juga fasilitasi untuk itu.
Jadi dan kita rahasiakan nama mereka.
Jadi tidak kemudian diketahui oleh pemberi kerjanya.
Supaya mereka menjadi nyaman.
Untuk bisa melakukan pelaporan kepada kami.
Luar biasa, Pak.
Jadi pencari pekerja ini harus yang berintegritas ya Pak ya.
Terima kasih banyak, Pak.
Nah, kalau tadi Pak Sumarjono sudah berbicara juga.
Ada gabungan dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Ini saya sudah bersama dengan Bapak Penasehat Komisi Pemberantasan Korupsi.
Bapak, ini sebetulnya apa sih yang kemudian dikerjakan KPK untuk membuat para kaum muda ini memiliki integritas yang baik?
Jadi salah satu amanat undang-undang itu adalah kita mendidik masyarakat.
Dan salah satu segmen strategis yang harus kita bina itu adalah kalangan terdidik, terutama di kampus.
Karena itu kita hadir hari ini bersama-sama di sini memanfaatkan potensi ini untuk kita garap bersama-sama.
Dan kebetulan kita satu misi dengan BPJS.
Kenapa? Karena orang-orang ini adalah calon pekerja di masa depan.
Yang bisa jadi juga akan memegang posisi sebagai pengambil kebijakan.
Jadi mereka bisa menjadi korban.
Kita harapkan itu bisa kita cegah sedini mungkin.
Apakah juga ini karena banyaknya pemimpin-pemimpin muda?
Bahwa ini banyak melibatkan orang-orang muda.
Dan orang-orang muda terdidik.
Karena itu kita masuk ke kampus, ya, di sana ada orang muda terdidik, memiliki kesempatan terhadap akses kerja maupun jabatan.
Sehingga kita ingin tanamkan sedini mungkin nilai korupsi ini sehingga tren yang ada itu tidak berlanjut.
Kita tidak ingin nanti generasi muda kita habis.
Ditangkepi sehingga stok kepemimpinan nasional itu menjadi berkurang.
Kita ingin sejak dini orang-orang muda ini memiliki bekal yang cukup dalam menghadapi tantangan dunia.
Terutama terkait dengan pencegahan korupsi.
Terima kasih banyak, Pak.
Jadi kalau punya integritas artinya bisa kerja di mana aja.
Nah, Elvira dan Daniar, tempat saya berdiri ini adalah auditorium dari Universitas Sumatera Utara.
Yang artinya saya ingin juga mengajak Anda untuk berbincang dengan wakil dari Universitas Sumatera Utara.
Sehingga kita tahu sebetulnya apa yang mereka kerjakan untuk para muda.
Sehingga nanti mahasiswa punya integritas yang baik.
Dan kemudian selanjutnya bisa menjadi mahasiswa atau para pencari pekerja yang juga luar biasa.
Di sini saya ada wakil dari Universitas Sumatera Utara.
Pak, sebetulnya kalau di USU ini apa saja sih Pak yang dikerjakan untuk melakukan pendidikan anti korupsi?
Jadi kita dalam
Kegiatan universitas kita juga mengajarkan perihal etika, etika profesi.
Bahwa mahasiswa dididik untuk berintegritas dari awal.
Dan juga kita sudah memasukkan kegiatan-kegiatan anti korupsi dalam setiap kegiatan perkuliahan kita.
Maupun juga dalam setiap kegiatan pengabdian masyarakat kita.
Sehingga mahasiswa disiapkan dari awal untuk menjadi generasi muda yang positif dan berintegritas tinggi.
Kira-kira nih Pak, kalau yang hadir segini banyak, apakah nanti USU juga mau untuk menyelenggarakan hal yang serupa untuk pendidikan anti korupsi?
Dan kita melalui pimpinan telah merumuskan agar segera memuat lebih banyak lagi konten-konten anti korupsi.
Dan menjadi mata kuliah-mata kuliah utama juga sebagian daripada peningkatan integritas mahasiswa kita.
Terima kasih.

Juga Daniar, Anda juga bisa melihat.
Di belakang saya bagaimana atensi para mahasiswa di sini.
Saya ingin memperlihatkan kepada Anda bagaimana atensi dari sekali lagi mahasiswa yang hadir di acara Positive Generation hari ini.
Sekali lagi, USU berani jujur.
Calon pekerja, jujur.
Elvira dan Daniel, kembali kepada Anda.
Baik, terima kasih Maria Sarjana.
Jadi profesional, integritas, plus tahu ya apa hak dan juga kewajiban setelah nanti menjadi pekerja.
Terima kasih atas laporan Anda langsung dari USU, Sumatera Utara.